Pemimpin FPI Rizik Sihab menyampaikan permohonan maaf.
Karena sejumlah acara yang menghadirkan dirinya.
Menimbulkan kerumunan yang sulit dikendalikan.
Baik saat penjemputan di Bandara Soekarno-Hatta.
Hingga acara perayaan Maulid Nabi di Petamburan dan Megamendung.
Hal ini disampaikan lewat kanal YouTube Front TV pada 2 Desember.
Kita stop, tidak ada lagi kerumunan.
Bahkan seluruh rencana jadwal ke luar kota, ke daerah, kita stop.
Sampai pandemi ini berakhir.
Jadi kita harus hormati protokol kesehatan itu buat semua.
Untuk ketiga kalinya, sejumlah penyidik Polda Metro Jaya.
Mendatangi kediaman Rizik Sihab di kawasan Petamburan 3 Tanah Abang,
Jakarta Pusat pada Rabu sore untuk melayangkan surat pemanggilan.
Meski sempat dihadang oleh Laskar FPI.
Namun penyidik yang dipimpin.
Langsung Wakil Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Akhirnya berhasil melayangkan surat tersebut.
Saat ditanya awak media, siapa penerima surat tersebut?
AKBP Jean Calvin mempersilahkan awak media.
Untuk mengkonfirmasi ke Polda Metro Jaya.
Surat pemanggilan Rizik Sihab dan menantunya.
Hanif Alatas yang dijadwalkan pada Senin mendatang.
Terkait kasus dugaan pelanggaran protokol kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.